Sementara itu kondisi longsor akibat abrasi Sungai Bengawan Solo di Lamongan, Jawa Timur.
Senin siang semakin parah. Bahkan sejumlah rumah warga ambruk ikut terseret longsor.
Ya, dan untuk mengantisipasi semakin meluasnya area longsor,
Warga memasang karung berisi tanah untuk menahan rumah mereka dari ancaman longsor.
Meluasnya area abrasi Sungai Bengawan Solo mengakibatkan sejumlah rumah warga.
Di Desa Laren, Lamongan, Jawa Timur, nyaris roboh terbawa longsor.
Bahkan ada dapur rumah warga yang sudah ambruk, terbawa longsor setinggi 8 hingga 10 meter dari dasar sungai.
Akibatnya, warga setempat merasa was-was karena khawatir terjadi longsor susulan.
Yang menyeret rumah dan mengancam nyawa warga.
Untuk mengantisipasi semakin meluasnya area longsoran,
Warga bekerja keras memasang kayu serta tumpukan karung berisi tanah liat.
Sedang apa, Pak, ini, Pak? Sedang renovasi.
Biar itu enggak jugruk lagi.
Sementara. Menggunakan apa, Pak, ini, Pak?
Seng dan tanah.
Ini berapa meter, Pak, dari atas sampai bawah ini?
Kira-kira ya 8 meter lah.
Kondisi seperti ini berlangsung sepekan terakhir.
Namun hingga kini belum ada penanganan serius dari pemerintah setempat maupun dari dinas terkait.